Saudara, Presiden terpilih 2024 Prabowo Subianto menyentil partai yang mengklaim Presiden pertama RI Soekarno sebagai milik mereka.
Walau tak menyebut parpol yang dimaksudnya, menurut Prabowo, Soekarno milik seluruh rakyat Indonesia.
Bantahan ini disampaikan Prabowo saat menghadiri acara BIMTEK dan Rakornas Pilkada Partai PAN Kamis malam.
Prabowo bahkan merasa Bung Karno mendukungnya dalam Pilpres 2024.
Feeling saya kayaknya beliau juga dukung saya juga.
Yang saya perjuangkan apa yang beliau cita-citakan.
Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Indonesia tidak mau jadi darah bagi bangsa lain.